Oktober lalu, Presiden Joko Widodo menyampaikan nilai impornya mencapai 40 triliun rupiah.
Salah satu alat kesehatan yang diimpor adalah mata bor untuk perawatan gigi.
Hal inilah yang mendorong Junaidi Wijaya merintis usaha pembuatan mata bor gigi.
Setelah melakukan penelitian dan uji coba sejak 2012.
Kini, di pabriknya yang sederhana di kawasan Cikarang, Bekasi,
Ia sudah bisa memproduksi 300 ribu batang mata bor gigi per bulan.
Memproduksi mata bor gigi bukan perkara mudah.
Mata bor gigi memiliki berbagai jenis bentuk yang harus diproduksi secara presisi.
Dengan komputerisasi, setiap mata bor yang diproduksi bisa tepat.
Namun itu belum cukup.
Tiap mata bor harus dilapisi intan agar ketajamannya terjaga.
Ini adalah proses? Ini proses elektrolisa untuk penempelan.
Diamond ke body. Oh, artinya di sini ya.
jadi di sini ya
Di bor yang tadi sudah jadi itu. Ya.
Badannya sudah jadi.
Kemudian kita tempel diamondnya di sini.
Ini dengan cara elektrolisa.
Setelah itu kemudian ada proses lain seperti misalnya di QC lagi atau dihaluskan lagi itu? Oh iya.
Setelah ini jadi, itu permukaan masih kasar.
Setelah itu kita ada finishing.
Setelah di finishing, baru kemudian kita QC kembali.
Apakah semua sudah sesuai dengan standar dan ukurannya?
Kalau semua sudah masuk dalam range-nya, itu baru siap untuk dikirim.
Mata pur gigi produksi Cikarang ini telah mendapat sertifikasi Lembaga Kedokteran Gigi TNI dan Kementerian Kesehatan.
Sejumlah dokter gigi di tanah air juga telah mencoba menggunakan produk dalam negeri ini.
Dengan hasil cukup memuaskan.
Menurut mereka, ketahanan bor gigi buatan lokal ini lebih baik daripada buatan luar negeri.
Bor gigi buatan dalam negeri ini bisa digunakan untuk 25 pasien.
Sementara buatan luar negeri biasanya hanya sekitar 15.

Awal saya jujur, saya agak underestimate.
Kualitasnya mungkin ya mungkin agak kalah lah bersaing dengan yang luar.
Tapi setelah saya praktekkan, maksudnya benar-benar saya coba preparasi ke gigi pasien.
Oh, nah di situ saya, oh bagus, ternyata nggak salah.
Selama ini mata bor gigi yang ada di tanah air kebanyakan diimpor dari Jerman, Amerika Serikat, dan Tiongkok.
Dengan produksi dalam negeri,
Ketergantungan terhadap impor bisa makin ditekan dan menghemat devisa.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.